Kembali naik daunnya sepeda ternyata tak hanya berimbas pada meningkatnya penjualan.
Tapi juga pada jasa servis sepeda.
Antrian orang-orang ini yang ingin melakukan servis pada sepedanya.
Bahkan sudah terjadi 1 hingga 2 jam sebelum bengkelnya buka.
Agar tertib, sudah sejak 2 bulan yang lalu sistem pengambilan nomor sesuai urutan kedatangan.
Diberlakukan untuk antrian servis di bengkel sepeda di kawasan Kalibata ini.
Jam datang sebelum bengkel buka dapat antrian nomor 4.
Gimana caranya supaya saya cepat kan? Saya datang pagi aja gitu loh.
Padahal bengkel belum buka tuh.
Padahal bengkel belum buka.
Kita sampai kewalahan, sampai nolak-nolak.
Ini yang nggak pernah, fenomena yang nggak pernah kita lakuin gitu.
Kita sampai nolak loh. Saking
Saking penuhnya yang mau masuk.
Perawatan sepeda memang wajib dilakukan bila Anda ingin sepeda kesayangan Anda.
Awet, serta nyaman dikendarai.
Pada dasarnya, perawatan sepeda ada dua jenis.
Yaitu servis ringan dan servis total.
Servis ringan hanya melakukan setting atau pengaturan pada rem, rantai, gear,
Atau hal-hal kecil lain yang dirasakan kurang nyaman oleh pemilik sepeda.
Sementara servis total, semua part atau bagian yang ada di sepeda dilepas.
Hingga hanya tersisa frame atau rangkanya.
Part-part yang ada kemudian dicek, dibersihkan, dan diminyaki.
Bagian atau part yang rusak pun diganti bila diperlukan.
Tapi sebenarnya perawatan rutin sepeda cukup sederhana.
Dan bisa Anda lakukan sendiri di rumah.
Gampang, tinggal dicuci aja, pakai air mengalir.
Nggak usah pakai di steam, air mengalir pakai sabun yang ringan aja.
Kayak buat cuci piring.
Udah selesai dicuci, diminyakin.
Usahakan jangan minyak yang disemprot, ditetes.
Pakai minyak-minyak kayak buat apa sih, mesin jahit atau apa kan nggak masalah.
Itu diminyakinnya ke mana?
Benda-benda yang bergerak di sepeda.
Itu cukup ya, Om?
Udah itu aja.
Intinya, apa pun jenis sepeda Anda,
Sempatkan untuk merawat dan membersihkannya di rumah setiap usai digunakan.
Erlangga Wisnuaji, Akun Coro, Jakarta.